Kamu itu makin lama makin seperti kakek kamu. Persis sekali. Perhatian banget, cerewet. Kalau
Nenek lagi sakit ya kayak kamu tadi gitu itu. Tapi kalau gantengnya nurun dari nenek, ya kan?
Ya. Mirza. Ja, kamu kok pagi-pagi udah di sini?
Mbak Dewi, saya mau ngomong sebentar sama Mas Andre berdua. Oh, ya udah. Sama saya? Iya, Mas. Bisa.

Yang cuma luntang-lantung di jalanan.
Mas, tapi Mas Andri jangan salah sangka.
Mas. Karena itu bukan kewajiban Mas Andre untuk hidupin aku sama Bapak.
Tapi Mas, satu hal yang harus Mas Andre tahu.
Mirza senang banget punya seorang kakak kayak Mas Andre.
Mirza sekarang udah nggak sendiri.
Mirza tahu Mirza punya kakak kandung.
Kakak juga bangga lagi punya adik seperti
Yang perlu kamu tahu sekarang.
Kamu orang yang baik.
Gak ada kerugian dari kakak punya adik seperti kamu.
Walaupun dulu kita pernah berselisih paham.
Tapi sekarang udah enggak.
Karena kalau ada apa-apa sama Dewi, kamu nggak mungkin deketin dia lagi kan?
Itu ipar kamu juga.
Terima kasih ya Allah.
Di balik musibah ini.
Andre sama Mirza menemukan kebahagiaan mereka masing-masing.
Ya udah Mas, Mbak, kalau gitu saya permisi.
Aku punya adik.
Dan itu Mirza.
Dan baru sebesar ini aku sadar.
Kalau aku punya adik.
Biarpun kamu marah sama Pak Hamid.
Kamu tetap bisa menerima Mirza sebagai adik kamu.
Ya, aku juga gak nyangka.
Aku bisa menerima semudah itu.
Yang seharusnya aku ngelakuin itu juga sama mama.
Mungkin mama itu baru tahu kalau aku bukan anak kandung mama.
Makanya dia itu takut untuk bilang sama aku.
Dan gak seharusnya aku marah sama mama.
Iya, Andre. Aku senang sekarang kamu udah sadar.
Nah, sekarang bukan cuma mama yang aku pikirin.
Nenek pernah bilang sama aku kalau semua harta kekayaan itu jatuhnya pada aku semua.
Dan aku bukan darah dagingnya nenek.
Sedangkan Satria itu nggak dapat apa-apa.
Andre bukan anak.
Ya Tuhan. Hei, anak baru ya? Oh iya, Kenalan dong. Maya. Rista.
Kalau bayar kos-kosan tuh jangan sampai telat. Oh, kenapa tuh? Masalahnya tuh ibu kosnya tuh.
Galak banget. Oh, iya, makasih ya udah kasih tahu. Ya udah deh, gue berangkat dulu ya. Iya.
Eh, kalau makan nanti bayar ya. Jangan kayak kemarin, ngutang mulu.
Kabur. Pak, Bapak tuh apa-apaan sih? Bapak bilang Bapak mau traktir, masa kabur sih? Gua
Kagak punya duit. Lagian kan enak makan kagak bayar. Ayo. Eh Pak, Bapak nggak bisa kayak gitu.
Kurang ajar tuh ya, udah kebiasaan, udah ngutang. Sekarang makan nggak mau bayar.
Lagi. Eh, lu kagak mau bayar juga? Enggak kok. Pok, saya bayar.
Ya udah, lu bayar nih ya makanan lu sama bapak lu tuh. Kalau kagak, gue panggilin orang kampung.
Biar lu digebukin, biar mampus. Iya. Sekarang mie dua berapa? Sekarang semuanya udah selesai. Terutama
Hubungan aku sama Mas Satria. Aku nggak boleh cengeng. Aku harus jadi orang yang kuat.
Lumayan kalau gue jual. Kok dia ambil? Pak, itu tadi cincin saya ya, Pak? Cincin apaan? Orang saya
Cuma jatuh. Bapak, saya mohon, Pak, itu cincin berharga buat saya. Balikin ya, Pak ya.
Ngomong apa sih? Cincin apaan? Itu di tangan.
Bapak, Bapak balikin, Pak. Di mana? Bapak itu balik, itu cincin saya, Pak.
Lihat tuh, nggak ada tuh. Bapak jangan bohong, Pak. Balikin cincin.
Pak, Bapak tuh apa-apaan sih? Bapak bikin masalah terus ya. Bapak ngutang di warung nggak di.
Bayar-bayar sampai Mirza tuh mau digebukin sama orang-orang. Itu apa-apaan sih? Orang gua nggak ngapa-ngapain.
Gua jatuh nih, ini cewek nih. Enak aja nuduh gua. Maya. Za. Za, itu cincin aku diambil sama bapak kamu.
Pak, balikin cincinnya. Apaan yang harus gua balikin? Bapak balikin cincinnya.
Pak, balikin nggak, Pak? Apaan sih? Balikin! Apa yang dibalikin? Balikin cincinnya. Tuh. Mana? Pak, kalau Bapak nggak balikin cincinnya, sekarang juga.
Mirza pulang ke rumah, Mirza ambil semua tes DNA dan akan Mirza bakar.
Jadi Bapak nggak punya bukti apa pun tentang Mas Andre.
Sekarang balikin. Bapak pikir Mirza cuma ngancem. Balikin.

Jadi Andre bukan anaknya.
Iya, aku juga dengernya kayak gitu.
Ya terserah caranya kayak gimana.
Yang penting aku minta kamu selidikin sampai tahu.
Tapi jangan ada yang tahu.
Selidikin kan harusnya cari tahu.
Tapi nggak boleh tahu.
Gustaf punya otak.
Apa di papa kayak gitu, hati-hati.
Kamu itu makin lama makin seperti kakek kamu.
Kalau nenek lagi sakit ya kayak kamu tadi gitu itu.
Tapi kalau gantengnya.
Andre, apa nggak sebaiknya kamu ke kantor?
Sekarang aku harus ke kantor ini ya.
Kamu mau ke mana, Andre?
Dewi, aku nggak bisa kayak begini terus, Wi.
Aku harus bilang yang sebenarnya sama nenek.
Dre, tapi nenek kan baru pulang dari rumah sakit.
Aku gak bisa bohong sama dia terus, Wi.
Kamu lihat kan gimana caranya dia itu mandang aku, Wi?
Dan kamu lihat gimana caranya dia itu bicara sama aku.
Dewi dia bangga sama aku, Wi.
Dia natap aku dengan penuh kasih sayang.
Aku harus bilang yang sesungguhnya sama dia.
Aku bukan orang yang patut dibanggain sama dia.
Dan aku bukan orang yang patut ditatap seperti itu sama dia.
Tunggu dulu, Ndre.
Andre, kamu gak kasihan sama nenek?
Kamu pikirin dulu, Dendre.